Kita mempunyai banyak kebutuhan.
Mulai dari kebutuhan dasar seperti makanan, pakaian, rumah,
Sampai dengan hiburan seperti nonton bioskop atau pergi berlibur.
Untuk bisa memenuhi berbagai kebutuhan tersebut, kita memerlukan uang.
Tentunya kita menginginkan supaya uang yang digunakan nilainya bisa stabil.
Coba bayangkan apabila uang yang kita gunakan nilainya berubah-ubah atau bergejolak.
Contoh ekstrimnya, hari ini untuk berbelanja kebutuhan bulanan,
Kita harus mengeluarkan uang Rp500.000.
Tiba-tiba bulan depan ketika kita belanja bulanan lagi dengan jumlah barang yang sama,
Harganya naik jadi 2 kali lipat.
Dengan uang yang ada saat ini, kita hanya mendapatkan setengah dari kebutuhan bulanan kita.
Artinya, nilai uang kita telah berkurang separuhnya.
Kenaikan harga yang berlebihan dan terjadi dalam waktu singkat seperti ini.
Akan membuat kehidupan masyarakat menjadi semakin sulit.
Fenomena kenaikan harga berbagai barang dan jasa secara terus-menerus disebut inflasi.
Perekonomian pada dasarnya membutuhkan inflasi dalam tingkat tertentu dan wajar untuk dapat tumbuh.
Namun, inflasi yang terjadi secara berlebihan akan sangat merugikan kehidupan kita sehari-hari.
Jadi memang terbukti sangat penting kan untuk menjaga stabilitas harga atau nilai rupiah kita.
Lalu, siapa yang bertugas menjaga dan memelihara kestabilan harga di Indonesia?
Nah, ini adalah tugas dari Bank Indonesia sebagai bank sentral.
Bank Indonesia bertugas untuk melaksanakan kebijakan moneter yang salah satu bentuknya adalah menjaga kestabilan harga.
Dengan kata lain, BI berusaha menjaga tingkat inflasi.
Ditetapkan oleh pemerintah setelah
Koordinasi dengan BI.
Untuk tahun 2015, 2016, dan 2017, target inflasi masing-masing ditetapkan sebesar 4 plus minus 1%, sedangkan tahun 2018 sebesar 3,5 plus minus 1%.
Nah, bagaimana cara BI untuk mencapai target inflasi tersebut?
BI memiliki beberapa instrumen kebijakan moneter yang dapat digunakan.
Tapi yang paling penting dan sering digunakan adalah suku bunga kebijakan BI atau biasa disebut BI Rate.
Keputusan menentukan tingkat BI Rate dilakukan oleh Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Pengambilan keputusan terutama didasari oleh prospek pencapaian inflasi dan kisaran targetnya.
Penentuan tingkat BI Rate ini akan mempengaruhi ekonomi dan inflasi di masyarakat.
Apabila rapat Dewan Gubernur BI melihat indikasi resiko meningkat dalam perekonomian,
Seperti jumlah uang beredar terlalu banyak,
Defisit transaksi berjalan membesar.
Tekanan inflasi ke depan diperkirakan lebih tinggi dalam kisaran targetnya.
Dan resiko faktor-faktor lain yang penting.
Maka BI akan menaikkan suku bunga BI Rate untuk mengendalikan resiko inflasi tersebut dan menjaga ekspektasi masyarakat.
Di sisi lain, bila BI memandang tekanan inflasi ke depan terjaga,
Uang beredar cukup dalam perekonomian.
Serta resiko ekonomi terjaga, BI Rate dapat diturunkan.
Namun kita juga perlu tahu bahwa inflasi di Indonesia juga dapat ditentukan oleh faktor lain.
Yaitu harga bahan makanan atau volatile food.
Dan harga barang akibat kebijakan atau administered price.
BI juga menjaga inflasi di daerah tetap stabil.
Caranya, BI bekerja sama dan berkoordinasi dengan pemerintah.
Yang dinamakan Tim Pengendalian Inflasi Daerah.
Bagaimana BI Rate dapat memengaruhi tingkat inflasi?
BI Rate tersebut akan ditransmisikan melalui berbagai jalur.
Seperti jalur suku bunga, jalur kredit, jalur nilai tukar, jalur harga aset, dan jalur ekspektasi.
Jalur-jalur tersebut dinamakan transmisi kebijakan moneter.
Nah, jadi kita kini bisa memahami.
Rate dan sebaliknya juga jika BI rate turun.
Kebijakan ini semua dilakukan BI untuk menciptakan kestabilan harga.
Dan perekonomian demi kesejahteraan kita semua.